Kita beralih ke kabar polemik Taman Remaja Surabaya.
Taman Remaja Surabaya, salah satu taman hiburan tertua di Surabaya.
Sejak 28 Agustus memutuskan berhenti beroperasi.
Hal ini menyusul setelah Pemkot membatalkan tanda daftar usaha pariwisata.
Setelah bersengketa dengan pengelola.
Akibat kondisi ini, puluhan karyawan terancam mengalami pemutusan hubungan kerja. Sudah.

Tidak lagi beroperasi seperti hari biasa. Hal ini terjadi.
Pemkot Surabaya membatalkan tanda daftar usaha pariwisata atau TDUP remaja sejak 27 Agustus lalu. Keputusan itu membuat PT Sasana Taruna Anekaria, PT Star, tidak lagi menjual tiket seperti hari biasa.
Pembatalan TDUP tersebut menyusul adanya sengketa Pemkot dengan PT Star.
Karena adanya tidak beres dalam pengelolaan.
Kondisi ini pun membuat resah 80 karyawannya.
Mereka mengaku hanya bisa pasrah dan menunggu uang pesangon.
Jika memang Taman Remaja Surabaya akan ditutup.
Karyawan, ya kayak gini nyantai-nyantai, kadang makan-makan gitu.
Nggak operasional kan, gimana lagi, wong nggak jalan.
Sementara pihak pengelola Taman Remaja.
Surabaya berdalih kerugian pendapatan disebabkan.
Karena Pemkot tidak merekomendasikan perpanjangan hak guna bangunan di tahun 2000.
Akibatnya tidak ada investor yang menanamkan modal untuk pembaharuan wahana permainan.
Antar pemegang saham.
Jadi kalau direksi, saya direksi hanya menjalankan operasi.
Bagaimana dari hasil pemeriksaan.
Pemegang saham yang penting ketemu ini.
Bagaimana hasil solusi kedua pemegang saham ini sudah selesai.
Pemkot Surabaya sendiri sampai saat ini sudah melakukan beberapa upaya.
Sengketa tersebut.
Di antaranya melapor ke KPK.
Dan mengundang Bareskrim Mabes Polri.
Hingga kini belum ada keterangan pasti dari Wali Kota Surabaya Tri Risma hari ini.
Wahyu Pratama, Surabaya.